Melakukan aksi di depan Istana Negara, namun terhambat barikade polisi di Jalan Medan Merdeka Barat. Sama seperti aksi-aksi sebelumnya, massa buruh ini menolak pemberlakuan pengesahan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja. Mereka meminta agar Presiden mengeluarkan Perpu untuk membatalkan Omnibus Law karena membuat para buruh menjadi miskin. Untuk mengamankan aksi unjuk rasa, aparat gabungan menerjunkan sekitar puluhan personel yang ditempatkan di beberapa titik.
Selain itu, jalanan menuju Istana Negara juga sudah dialihkan.
Masih tanda tanya. Kita terus terang aja, sekarang ini rakyat itu sudah tidak percaya kepada lembaga-lembaga negara.
Kan dipersoalkan bagaimana DPR merekayasa sesuatu undang-undang mulai dari rancangannya sampai dia dapat.
Istilah Omnibus Law berawal dari sebuah bus yang ada di kota Paris, Prancis pada akhir tahun 1800-an.
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan Mahfud MD kepada cnnindonesia.com mengatakan,
Pada masa itu belum ada angkutan yang dipakai untuk mengangkut orang dan barang sekaligus.
Maka diciptakanlah omnibus, sebuah bus yang ditarik kuda untuk mengangkut barang dan orang sekaligus ke satu tujuan yang sama.
Nama Omnibus kemudian dipakai untuk sebuah istilah hukum yang bisa mengatur banyak hal.
mengatur banyak hal hanya lewat sebuah undang undang
Penggunaan Omnibus Law telah banyak dilakukan oleh negara di dunia, di antaranya adalah Amerika Serikat, Kanada, dan Inggris.
Di Amerika Serikat, tercatat Omnibus Law pertama kali dibahas pada 1800.
Konsep hukum omnibus juga telah dicoba oleh negara-negara Asia Tenggara, di antaranya di Vietnam dan Filipina.
Anggota Dewan Pertimbangan Presiden Agung Laksono mengatakan,
Saat ini, pemerintah sedang menyiapkan sebuah situs untuk ruang diskusi terkait Omnibus Law.
Dalam diskusi tentang polemik Undang-Undang Cipta Kerja yang diadakan Humas Polri hari Selasa,
Agung mengatakan di situs ini masyarakat nantinya bisa memberi masukan terkait aturan Omnibus Law dan turunannya. Antara lain adalah akan dibuka website khusus untuk itu. Oh, ada website? Ya. Oke. Jadi dari situ nggak usah berbondong-bondong ke sana. Cukup ke Medan Merdeka dekat Monas ya, Pak? Jadi cukup melalui internet, apalagi kalau sekarang jaringan yang akan diperluas.
Namun, berbagai elemen masyarakat tetap bersikeras meminta pemerintah mencabut Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja.
Meski didemo berkali-kali, Presiden masih bergeming.
Pemerintah bahkan menuding demonstrasi digelar karena masyarakat terpapar hoax dan disinformasi.